Situasi arus mudik di gerbang tol Cikatama, Jawa Barat.
Inilah saudara situasi yang bisa kami gambarkan, yang bisa Anda saksikan di layar kaca.
Ini adalah kondisi kepadatan yang terjadi di gerbang tol Cikatama, Jawa Barat.
Pada Minggu pagi, dan ini terlihat antrean kendaraan yang akan melewati gerbang tol Cikatama ini terlihat.
Meskipun juga sudah dilakukan beberapa pengkondisian atau rekayasa yang dilakukan oleh petugas.
Supaya atau harapannya adalah tidak lagi terjadi kepadatan tentunya menjelang hari Lebaran.
Informasi yang lebih lengkap.
Kita akan sapa jurnalis Kompas TV ada.
Di gerbang tol Cikatama.
Pintu tol dari Cikatama. Kalau saat ini
Begitu, namun antrian itu disebabkan
Beberapa kendaraan yang ingin masuk.
Jadi bukan dikarenakan adanya kepadatan.
Dari beberapa meter sebelum.
Di sini situasinya masih ramai.
Lancar, namun mendekati ke gerbang.
Hendak memasuki gerbang tol Cikampek.
Jika Okta dan saudara bisa dilihat.
Beberapa pembatas begitu yang disediakan.
Oleh pihak dari Jasa Marga.
Di mana di dua gardu paling kiri ini.
Sering tidak diisi begitu, Okta.
Pantauan kami pula banyak kendaraan.
Dua gerbang tol paling kiri tersebut karena.
Ke tujuan lain. Padahal sebetulnya.
Itu tetap saja akan mengarah ke arah.
Palimanan, tapi memang dialihkan.
Gerbang tol satelit agar tidak.
Penumpukan di beberapa lajur utama.
Maka dari itu dihimbau bagi para
Menuju ke gerbang tol Cikatama.
Menuju gerbang tol diarahkan ke
Dua gerbang yang paling kiri atau.
Ke empat gerbang yang paling kanan.
Area gerbang tol utama.
Tol itu sendiri kami informasikan bahwa.
Untuk golongan satu ini sebesar Rp27.000.
4 54.000 dan golongan
Nah, jadi memang diingatkan.
Kembali bagi para pengendara untuk.
Jasa Marga karena Okta dan saudara.
Lalu lintas, salah satu.
Penyebab dari adanya antrian panjang ini adalah.
Itu di tempat alias.
Di gardu tol. Nah, di mana hal ini dapat
Antrian ke belakang kendaraan-kendaraan.
Elektronik tol yang digunakan untuk pembayaran.
Selalu menghimbau bagi para
Mematuhi aturan lalu lintas.
Sampai dengan gerbang tol Kalikangkung.
Kilometer 414. Nah, di mana di
Sekali lagi guna untuk.
Untuk dapat membatasi waktu istirahatnya.
Banyak pengendara yang istirahatnya.
Menyebabkan kemacetan. Nah, ini menjadi penting.
Pihak Jasa Marga juga, Okta.
Lalu lintas sampai dengan saat ini.
Atau one way masih diterapkan.
Gerbang tol Cikampek Utama.
Sebelumnya pada pukul
Memang ini akhirnya diberhentikan.
Kami sampaikan dari gerbang tol Cikampek.
Rekayasa lalu lintas tentu disiapkan.
Untuk memastikan saldo di kartu uang elektronik.